Well, pemindahan ibu kota Indonesia ke Kalimantan ini bukanlah wacana yang baru kita dengar ya, digembar-gemborkan setahun dua tahun belakangan.
Sejak masa Presiden Soekarno, wacana pemindahan ibu kota pun sudah ramai dibicarakan.
Jauh sebelum wacana pemindahan ibu kota Indonesia sekarang, sejumlah negara di Asia sudah terlebih dahulu memindahkan ibu kotanya dengan berbagai alasan.
Saya ajak Anda untuk lihat deretan negara Asia yang berpindah ibu kota, kita mungkin bisa belajar dari beberapa negara ini.
Kita lihat yang pertama adalah Kazakhstan. Ini dia, Kazakhstan memindahkan Almaty ke Astana pada tahun 19.
Ini kalau tidak salah jaraknya sekitar 1.200 km dari Almaty menuju Astana perpindahannya.
Dan kalau dilansir dari cnnindonesia.com, perpindahan Kazakhstan memindahkan ibu kota Almaty ke Astana ini alasannya karena Almaty tadinya adalah pusat kota bisnis yang sudah cukup padat begitu.
Dan ini juga yang menarik, ada campur tangan.
Ada ide dari Presiden SBY pada waktu itu untuk memindahkan Almaty ke Astana di tahun 97.
Kita bergeser selanjutnya ke Pakistan. Ini Pakistan dari selatan Karachi pindah ke Islamabad di tahun 1990.
Jaraknya sekitar 1.400 km. Perpindahan ini dilakukan pada saat itu tahun 1950.
Dan ini dikarenakan dengan kedatangan Inggris yang membawa banyak perubahan begitu.
Dan juga ini proses pemindahan pembangunan Islamabad sebagai ibu kota yang baru ini membutuhkan waktu sekitar 2 tahun saja ternyata.
Ini dia India. Jadi yang tadi saya bilang ada perubahan dari Inggris, India sebetulnya ya.
Nah, India ini pada tahun 1991, ini jaraknya juga kurang lebih sekitar 1.400 km dari Kolkata menuju New Delhi.
Namun sejak awal 1900 ini.
Pemerintah telah mencanangkan pemindahan ibu kota.
Dan New Delhi pun yang terletak di bagian utara dipilih dan resmi jadi ibu kota negara tanggal 13 Februari 1931 ya.
Berikutnya dari India kita bergeser lagi ke Myanmar sekarang.
Ada Yangon atau mungkin yang biasa kita dengar Rangon begitu ya.
Nah, ini pindah ke Naypyidaw atau Napitau tahun 2005.
Ini sekitar 320 km jaraknya dari Yangon.
Dan selanjutnya yang paling dekat dengan Indonesia adalah Malaysia.
Malaysia juga berpindah ternyata ya.
Ini informasi yang mungkin tidak semua orang tahu, tidak semua orang sadar.
Dari Kuala Lumpur menuju Putrajaya.
Sekarang pindah di Putrajaya dan ini dilakukan pada tahun 1990.
idenya dicanangkan dari seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dan jaraknya ini sangat dekat Kuala Lumpur ke Putrajaya sekitar 24 km.
Nah, negara-negara Asia yang juga sebetulnya berubah atau memindahkan ibu kotanya juga sebenarnya tidak hanya ini.
Ada juga Filipina, kemudian Bangkok di sini yang juga memindahkan ibu kota negaranya dengan beragam alasan.
Berikutnya, kita bergeser, ini dia peta Indonesia.
Kalau Anda, kayaknya kita sudah dengar nama Palangkaraya digadang-gadang dalam 2015 ketika masa pemerintahan Joko Widodo begitu mencanangkan atau merencanakan untuk.
melakukan kajian terhadap palangkaraya sebetulnya tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Presiden Soekarno sudah ada ide, sudah punya proposal untuk memindahkan ibu kota Republik Indonesia ke Palangkaraya.
Kalau kita ketahui Jakarta dan Palangkaraya ini jaraknya sekitar 1.300 km.
Kajiannya sangat lama, dari 2015 dikeluarkan idenya.
Presiden Jokowi mengeluarkan dana untuk kajian sampai dengan tahun ini.
Dan kalau kita flashback lagi dari 1950, 2017, sebelumnya di masa era Presiden Soeharto, ini ada nama Jonggol disebut.
Ini sekitar 24 km dari Jakarta oleh Presiden Soeharto waktu itu.
Ini sempat jadi sorotan karena dianggap mampu memenuhi atau menjadi karakter sebuah ibu kota.
Kota baru untuk memindahkan kota Jakarta.
Selain era Presiden Soeharto, ada juga masih di Jawa Barat.
Waktu itu di era Presiden SBY.
Waktu itu di era Presiden SBY adalah Purwakarta yang disasar menjadi ibu kota baru Republik Indonesia.
Dari Jakarta pindah ke Purwakarta begitu ya.
Dan kini bergulir terus pemindahan ibu kota keluar Pulau Jawa, tapi rasanya masih banyak kajian.
Kontroversial, masih ada pro kontra.
Beberapa kriteria juga muncul.
Dan kita lihat sampai kapan kajian ini akan cepat selesai.
Dan mungkin kapan Palangkaraya akan siap yang digadang-gadang menjadi kandidat ibu kota baru negara Indonesia?